Prosesi pemakaman Kiai Haji Hasyim Musadi.
Kiai Haji Hashim Muzadi tutup usia pada Kamis pagi.
Almarhum meninggal dunia sekitar pukul 6 lewat 15 waktu Indonesia Barat.
Di kediamannya di pesantren Al-Hikam, Kota Malang, Jawa Timur.
Selama hidupnya, ia dikenal sebagai tokoh pengurus besar Nahdlatul Ulama.
Yang sempat mencicipi kontes pemilihan presiden dan wakil presiden tahun 2004. Kiai Haji Hasyim Muzadi adalah pendiri pesantren Al-Hikam di Malang dan Depok. Ia dipilih menjadi Ketua Umum PBNU periode 1999-2004. Setelah itu, Hasyim Muzadi sempat terjun ke perpolitikan nasional dengan menjadi calon wakil presiden pada pemilu 2004. Ketika itu, Hasyim Muzadi mendampingi
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri yang
Pasangan Mega Hashim sempat maju ke putaran kedua pada Pilpres 2004.
Namun, pada putaran kedua, pasangan Mega Hashim dikalahkan pasangan Susilo Bambang Yudhoyono Yusuf Kala.
Di era pemerintahan Presiden Joko Widodo, Hashim kemudian ditunjuk sebagai anggota Dewan Pertimbangan Presiden.
Berikut profil dan perjalanan karir.
Eko Ardi, CNN Indonesia.